Informasi lain, saudara, seorang pria ditemukan tewas di dalam mesin pendingin sebuah mobil pengangkut es krim.
Di Jalan Jenderal Sudirman, Tanah Abang, Jakarta pada Kamis malam.
Petugas identifikasi Polres Metro Jakarta Pusat langsung melakukan olah tempat kejadian perkara awal.
Untuk mengetahui ada tidaknya tindak pidana di balik kematian korban.
Sejumlah warga dan pengendara dikejutkan dengan penemuan mayat seorang pria.
Di dalam sebuah kendaraan pengangkut es krim yang sedang berhenti di pinggir Jalan Jenderal Sudirman, Tanah Abang, Jakarta Pusat pada Kamis malam.
Jenazah pria yang diketahui merupakan sopir ditemukan di dalam mesin pendingin tempat penyimpanan es krim.
Untuk kepentingan penyelidikan polisi, jenazah korban kemudian dibawa ke RSCM untuk divisum.